Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa mengumumkan penambahan kasus positif terinfeksi COVID-19 di Sekolah Calon Perwira Secapa Angkatan Darat menjadi 1.280 orang.
Kasat merinci 991 orang merupakan prajurit siswa, sementara 289 orang merupakan staf anggota Secapa dan keluarganya.
Dari total 1.280 orang, hanya 17 orang yang kini dirawat di rumah sakit.
Hal ini disampaikan Kasad dalam konferensi pers di Markas Komando Daerah Militer 3 Siliwangi, Kota Bandung, Jawa Barat hari ini. Baru saja saya mengunjungi prajurit kami yang ada di Sekolah Calon Perwira Angkatan Darat. Saya ketemu mereka, saya lihat kegiatan mereka secara sepintas, kemudian saya titip pesan.
Bukan berarti hanya apa ya, mungkin berusaha nyeneng-nyenengin, sama sekali tidak.
Yang saya sampaikan adalah fakta sesuai dengan teori yang sementara ini diyakini sebagai sesuatu yang ada hubungannya dengan COVID-19.
Dan secara umum mereka semua dalam keadaan baik.
Jadi kalau rekan-rekan sekalian menanyakan jumlah dari pasien yang positif COVID-19 di Sekolah Calon Perwira Angkatan Darat, total.
Dari 1.280 itu, 991 adalah perwira siswa.
Berarti ada
Berarti 289 itu adalah staf atau anggota dari Sekolah Calon Perwira Angkatan Darat beserta keluarganya.
Terhitung ada 6 anggota keluarga di antara 289 itu.
Dan dari sini saya akan menuju ke Pusat Pendidikan Polisi Militer di Cimahi untuk melihat 101 prajurit kami yang juga positif COVID-19.